Ampun, ampun. Aku mohon ampun. Jangan bunuh aku, Nyai. Tuan.
Tuan, ya, aku menemukan cara agar Raden Kian Santang beserta keluarga besar Pajajaran ditemukan.
Aku yakin Tuan, Nyai, saat ini Raden Surawisesa.
Mengapa kau tidak mengajakku untuk mencari tombak itu? Rai, aku ingin membantumu untuk mencari tombak.
Maaf Raka, kau masih sakit. Dan perjalanan ini sangat jauh dan sangat beresiko. Rai.
Aku merasa tidak berguna sebagai kakak tertua. Tidak, Raka. Bahkan kau sangat
Berharga di sini. Hanya kau yang bisa menjadi pemimpin keluarga dan juga para pengungsi di sini.
Jika tidak ada dirimu, maka siapa yang bertanggung jawab? Jagat Dewa Batara, baru saja kita berkumpul.
Lalu sekarang kalian harus mencari tombak itu secara terpisah.
Kita berangkat sekarang. Tidak boleh ada waktu yang tersia-siakan.
Ibunda.
Kenapa aku bisa gagal menemukan Kian Santang?
Ke mana kau?
Ampun kami, Tuan. Kami mohon, jangan bunuh kami.
Mereka lebih kejam dari setan. Aku.
Punya ide bagus untuk menemukan Raden Kian Santang dan juga yang lainnya.
Ke mana keluarga Pajajaran itu pergi?
Aku tidak tahu.
Tidak.
Kau pasti tahu, Raja Bodoh.
Aku akan membunuhmu.
Jangan coba-coba mengelabuiku.
Kau akan mati dengan sangat menderita.
Aku tidak tahu pasti.
Aku tidak berbohong.
Dasar tidak berguna.
Lebih baik kau mati.
Ampun, ampun, ampun.
Aku mohon ampun.
Jangan bunuh aku, Nyai.
Aku menemukan cara.
Agar Raden Kian Santang.
Beserta keluarga besar Pajajaran ditemukan.
Aku yakin, Tuan.
Raden Surawisesa keponakanku tercinta.
Sekarang sedang mencari.
Jadi.
Kamu sekarang bisa ikut bersamaku.
Dengan satu cara, Nyai.
Dan aku sangat beribu-ribu yakin, Nyai.
Keponakanku tercinta Raden Surawisesa.
Pasti akan menemukanku.
Raden Surawisesa akan mengajak kita dipertemukan.
Dengan keluarga besar Pajajaran termasuk.
Raden Kian Santang.
Itu bukan ide yang buruk, Guru.
Kau punya kalung merah delima.
Yang bisa membuatmu tampak lebih muda.
Dan sulit untuk dikenali.
Itu ide bagus.
Jagat Dewa Batara.
Kau tampak sangat cantik.
itu ide bagus
Aku
itu ide bagus
itu ide bagus
itu ide bagus
itu ide bagus
Semoga Allah selalu melindungi kalian.
Ke mana pun kalian pergi.
Di mana pun kalian berada.
Sebenarnya hamba tidak rela melepaskan kepergian putra-putri hamba.
Dengan keselamatan mereka.
Tapi hamba juga tidak kuasa menahan mereka.
Lindungilah mereka ya Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akan melindungi perjuangan kamu.
Kuatkan hati Bunda.
Karena kekuatan hati seorang ibu.
Dapat menguatkan semangat anak-anaknya.
Ibunda terlalu lemah.
Ibunda sangat kuat.
Dan tidak ada satupun ibu.
Yang lebih hebat dari ibunda.
Kalian tidak boleh pergi dari goa ini.
Tanpa seizin dari ibundaku.
Yang mendapatkan izin dari ibundaku.
Bisa kembali ke gua ini.
Jika kalian tidak mendapatkan izin dari ibundaku.
Maka kalian tidak bisa kembali lagi ke gua ini.
Kalian boleh pergi dari gua ini.
Jika dalam keadaan mendesak.
Tiada kesedihan yang lebih pahit.
Selain perpisahan antara orang tua.
Tetapi ibunda akan mengantarkan kalian dengan doa.
Ibunda tidak bisa melarang kalian.
Ibunda akan mengizinkan kalian pergi.
Kalian semua berhati-hatilah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Perjalanan menuju Gunung Merapi.
Agar cepat sampai.
Aku menggunakan ajian napak sancang.
Cari datang sendiri.
Penguasa hutan ini.
Siapa pun yang masuk dalam hutan ini.
Akan menjadi mangsa.
Aku.